Pada pagi tadi, pemirsa, Presiden Joko Widodo menjajal kereta cepat Jakarta-Bandung.
Dari Stasiun Halim, Jakarta ke Stasiun Padalarang, Bandung Barat, Jawa Barat.
Selain ingin merasakan naik kereta cepat, Jokowi juga ingin mengecek kesiapan sarana.
Dan juga prasarana jelang peresmian kereta cepat pada 1 Oktober mendatang.
Jokowi bersama rombongan artis dan influencer ini tiba di Stasiun Halim, Jakarta.
Dan berangkat menggunakan kereta cepat pada pukul 9 waktu Indonesia Barat.
Perjalanan ke Stasiun Padalarang, Bandung Barat.
Menggunakan kereta cepat memakan waktu hanya 27 menit saja.
Walau bergerak hingga kecepatan maksimal 350 km per jam.
Kereta cepat berjalan mulus tanpa guncangan.
Suasana dalam kereta ini pun nyaman dengan fasilitas tempat duduk.
Yang dilengkapi dengan kabin, papan informasi, hingga mini kafe dalam gerbong kereta cepat.